Tingkah lucu dan menggemaskan satwa selalu menjadi daya tarik.
Pada libur tahun baru, Kebun Binatang Bandung dipadati ribuan pengunjung.
Sementara itu di Taman Nasional Gunung Gede Pangrango, Sukabumi,
Wisata edukasi Museum Konservasi Elang Jawa juga menjadi tujuan wisatawan yang berlibur.
Tingkah lucu Ronaldo, burung makau dari Amerika Serikat ini menarik perhatian pengunjung.
Senin siang, pertunjukan satwa di Kebun Binatang Bandung disaksikan ribuan pengunjung pada libur tahun baru.
Pengen mengenalkan binatang aja kepada anak biar wawasannya lebih luas gitu.
Terus ya tiket masuknya juga terjangkau.
Udah berapa kali ke sini, sering atau?
Enggak, baru 3 kali.
Terus apain aja?
Lihat binatang apa aja tadi?
Seru nggak? Tidak hanya.
Menyaksikan pertunjukan, beragam kegiatan lainnya pun dilakukan pengunjung.
Mulai dari berfoto hingga berinteraksi langsung dengan satwa.
Kunjungan wisatawan ke tempat edukasi Museum Konservasi Elang Jawa di Resort Cimungkad.
Juga meningkat pada libur tahun baru.
Selain rekreasi, pengunjung juga diajak untuk mendapatkan edukasi tentang sejarah penemuan elang Jawa pertama kali oleh seorang kewarganegaraan Jerman.
Sebelumnya saya belum tahu gitu kan tentang Bapak Bartel ini. Padahal Bapak Bartel ini adalah penemu elang Jawa yang di sini gitu kan.
Dengan adanya ini, wawasan saya gitu kan, dan kami juga.
Menambah pengetahuan kembali gitu kan tentang sejarah-sejarah penemu siapa penemu Elang Jawa di sini.
Spizaetus bartelsi atau elang Jawa merupakan satwa endemik Indonesia.
Menurut Lembaga Konservasi Dunia, populasi elang Jawa kini berada dalam daftar merah.
Atau termasuk satwa yang terancam punah.
Tim Liputan, Transmedia.
Sementara itu, tempat wisata seperti kawasan Gedung Merdeka, Jalan Asia Afrika,
Dan alun-alun Kota Bandung di hari libur banyak dimanfaatkan wisatawan Kota Bandung maupun luar Kota Bandung.
Memiliki nilai sejarah, mudah dijangkau dan murah.
Membuat lokasi wisata di pusat kota Bandung ini bagaikan magnet bagi wisatawan.
Kota Bandung menyuguhkan banyak pilihan untuk berlibur, dimulai dari taman.
Bandung memiliki 30 taman tematik yang bisa dikunjungi.
Dua di antaranya adalah Taman Badak dan Taman Dewi Sartika yang baru diresmikan pemerintah Kota Bandung.
Selain taman, destinasi wisata lainnya seperti di Jalan Asia Afrika dan Gedung Merdeka.
Juga bisa dimanfaatkan sebagai destinasi wisata bagi keluarga.
Ditambah lagi banyaknya tokoh-tokoh superhero yang membuat suasana Jalan Asia Afrika semakin menarik.
Wisatawan juga bisa berbelanja ke distro atau factory outlet yang berada di sepanjang Jalan Riau, Kota Bandung.
Di sini banyak koleksi pakaian anak-anak hingga dewasa.
Dari berbagai merek dengan harga yang bervariasi.
Atau jika ingin sekedar bersantai, alun-alun Kota Bandung bisa jadi pilihan.
Bu, kenapa milih alun-alun nih Bu buat main?
Soalnya di sini tempatnya luas, enak kalau bawa anak ya main.
Jadi bisa sama keluarga besar juga, bawa ibu, bawa itu sepupu gitu.
Jadi bisa rame-rame ke sini.
Enggak, di sini gratis, asal jaga kebersihan aja.
Di Bandung kan pusat perayaan tahun baru itu salah satunya kan di alun-alun.
Jadi ya karena kita dari agak jauh juga ya, salah satu akses terdekatnya ke sini sih.
Ya, libur panjang seperti ini banyak dimanfaatkan warga luar kota Bandung serta warga Bandung untuk berlibur.
Tidak perlu mahal, Anda bisa sekedar bersantai di alun-alun ini untuk menikmati libur panjang.
Andiani Pratiwi, Bandung.